Sekarang kita ke persiapan mudik, minimnya informasi tentang proses dan juga lokasi penjualan tiket kereta api online jelang Lebaran 2017.
Menyebabkan kekecewaan para calon penumpang kereta api di Stasiun Pasar Senen Minggu dini hari.
Sejumlah calon penumpang yang telah mengantre sejak malam sebelumnya kecewa mendapati loket resmi penjualan kereta di Stasiun Pasar Senen tidak dibuka.
Seperti diketahui, tiket kereta api bisa dipesan pada H-90 sebelum keberangkatan.
Atau tepatnya untuk Lebaran tahun ini sudah bisa dipesan sejak tanggal 17 Maret 2017 lalu.
Tiket kereta api di H-2 dan H-1 Lebaran merupakan yang paling banyak diburu.
Namun sayangnya, minimnya pengetahuan dan juga susahnya akses sistem jaringan online kereta api Indonesia.
Menyebabkan kecewaan sebagian calon penumpang yang berniat untuk pulang ke kampung halaman dengan menggunakan moda transportasi kereta api.
Udah 3 kali ke Senen.
Kita pertama kita lihat-lihat di ATM-nya kan, buka-buka.
Langsung kita ambil nomor pengantian di customer service.
Saya dikasih yang tadi lembaran yang tadi itu.
Bahwa kita nggak bisa kan kiraan saya itu hari bisa booking untuk ke depan.
Nggak taunya dia dijual berdasarkan tanggal penjualan.
Ya, untuk tanggal 24 dijual tanggal 26 gitu.
Belum, ini kan kata informasi rencananya kan.
Pulangnya tanggal 3 kemarin udah ke sini, katanya suruh antrian di loket stasiun Senen sini.
Terus sampai sini katanya nggak bisa, harus online.
Nah, terus informasi lagi, kata ada teman-teman katanya suruh nyari di stasiun lagi.
Sampai sini nggak buka.
Nah, bingung, online juga nggak bisa.
Terus gimana?